Sabotase. Tuan Sakti, Tuan Mudo. Tuan Mudo, Tuan Mudo ke mana? Tuan Muda, Tuan Muda Sakti. Pan. Habis itu aku juga denger dia nyakar-nyakar dinding toilet. Kayak harimau gitu. Terus aku harus bilang ngok gitu. Ah. Kai, Kai, lo tuh ya, lo mesti beli obat pencuci otak. Terus lo cuci otak lo biar nggak kebanyakan halusinasi, oke? Risa, aku nggak lagi halusinasi. Aku yakin banget.
Sama apa yang barusan aku denger. Oke, kayak lo mesti buang deh ini buku tentang mitologi manusia.
Manusia harimau nggak jelas. Buku ini nih bikin lo nggak bisa bedain yang namanya dunia nyata sama makanan enak. Lisa, aku lagi serius ya. Iya, gue serius deh. Nggak heran sih ini tempat rada-rada.
Mistis. Soalnya ayahnya Sakti itu paranormal kondang.
Jadi ayahnya Sakti itu bener-bener paranormal yang tingkat atas gitu.
Semua pejabat, orang-orang kaya, semuanya datang ke dia buat pengobatan.
Terus pokoknya minta bantuan gitu deh.
Nah, tapi ini beneran ya.
Gak kayak yang lo bilang tadi semuanya so.
Semuanya soal harimau gak jelas itu.
Itu fix halusinasi.
Pantes aja, aku mencium aura mistis yang sangat kuat di tempat ini.
Saudara-saudara, saya atas nama keluarga mengucapkan memohon maaf yang sebesar-besarnya.
Atas keterlambatan acara ini.
Tidak apa-apa kan?
Sini, sini cantik.
Acara tiup lilinnya sebentar lagi kita akan mulai.
Mohon sabar sebentar ya.
Siapa yang sebenarnya mengancam jiwanya Alina?
Kelompoknya Kiratus atau kelompok misterius itu.
akhirnya yang kita tunggu tunggu datang juga
Kalau sudah membuat semuanya menunggu.
Detik-detik pertambahan usia anak saya Sakti semakin dekat.
Kami sudah mempersiapkan semuanya.
Ayolah kalau gitu kita hidupkan dulu lilinnya.
Satu, setelah itu baru tujuah.
Santai lah dulu.
Tiup lilinnya, tiup lilinnya.
Tiup lilinnya, tiup lilinnya.
Sekarang dua, sekarang juga.
Tuan Muda Sakti.
Ini hanyalah bagian dari acara hiburan.
Sekarang kita lanjutkan acaranya dan silahkan menikmati hidangannya.
Siapa yang dibawa penyusup itu?
Woi, lepaskan dia!
Apa dengan mobil itu?
Bukannya tadi kau pingsan?
Gimana caranya kau bisa melepaskan diri?
Sudah biarkan saja mereka.
Mereka tuh orang jahat.
Lebih baik kau ndak ikut campur.
Sebenarnya ada apa sih ini?
Jadi ini penjahat yang sering di.
Bye.
kau tidak bisa menang
Sampai jumpa.